Walau kasus positif nasional dinilai terkendali.
Ada dua provinsi yang mengalami kenaikan kasus mingguan.
Selama 4 pekan berturut-turut.
Hal ini disampaikan juru bicara Satgas Penanganan COVID-19.
Wiku Adhisa Smito dalam keterangan persnya Selasa sore.
Dalam sepekan terakhir, kenaikan kasus positif nasional naik.
Menjadi 1.409 kasus setelah sebelumnya di angka 1.215 kasus.
Selama 4 pekan berturut-turut.
DKI Jakarta dan Kepulauan Riau tercatat mengalami kenaikan kasus positif tertinggi.
Dibanding wilayah lain yang terus mengalami penurunan.
DKI Jakarta kini mengkonfirmasi 526 kasus aktif dari kasus nasional.
Sementara Kepulauan Riau mencatat peningkatan tajam dari awalnya hanya 2 kasus.
Kini menjadi 168 kasus.
Wiku meminta seluruh pihak terkait diminta meningkatkan kewaspadaan.
Dan segera menindaklanjuti.
Adalah DKI Jakarta dan Kepulauan Riau.
DKI Jakarta kasusnya terus meningkat dari 212 menjadi 200.
Kemudian meningkat lagi menjadi 348 dan terakhir mencapai 526 kasus.
Sementara itu pemerintah menyebut hingga kini mayoritas kasus varian Omikron.
Masih berasal dari pelaku perjalanan luar negeri.
Sementara kasus varian Omikron yang ditemukan di komunitas.
Telah ditangani dengan perawatan yang dibutuhkan.
Oleh karena itu, pemerintah tetap akan melanjutkan kebijakan.
Pelaksanaan pembelajaran tatap muka kapasitas penuh.
Wiku Adhisa Smito juga menjelaskan selain alasan tersebut,
Pertimbangan kondisi kasus positif nasional juga dinilai cukup terkendali hingga saat ini.
Pembelajaran tatap muka kapasitas penuh bagi wilayah PPKM level 1 dan 2.
Dijalankan dengan menerapkan standar protokol kesehatan.
Seluruh pihak terkait di lingkungan sekolah hingga orang tua didorong.
Unsur Satgas Pokes di wilayah masing-masing.